Ya, akhir pekan telah tiba.
Kami akan mengajak Anda untuk menikmati suasana alam pedesaan di Lembang, Jawa Barat.
Selain Anda dan keluarga bisa menikmati berbagai wahana permainan.
Nah, di sini juga tersedia kuliner lezat khas Dusun Bambu.
Akhir pekan telah tiba, aktivitas liburan seperti ini mungkin bisa menjadi rekomendasi akhir pekan Anda.
Melompat di atas trampolin, atau menjadi koboi dengan menunggang patung kerbau seperti ini.
Meski membutuhkan aktivitas fisik, Anda tidak perlu khawatir berkeringat karena hawanya yang sejuk.
Cukup membuat Anda nyaman melakukan berbagai kegiatan.
Wahana permainan yang berada di kawasan Lembang ini menjadi salah satu tujuan wisata saat akhir pekan tiba.
Selain wahana untuk orang dewasa, di lokasi ini juga tersedia beragam permainan untuk anak-anak.
Mulai permainan tradisional hingga permainan modern.
Salah satunya melukis pada media keramik.
Anak-anak bisa menuangkan imajinasinya pada media lukisan warna-warni.
Menyenangkan sih, apalagi untuk anak-anak di kota yang biasa main cuma gadget aja.
Jadi saya senang di sini karena anak-anak bisa banyak main dengan alam dan berbagai aktivitas yang melibatkan motorik.
Ada juga airsoft gun atau permainan menembak ke arah sasaran.
Permainan ini biasanya digemari anak laki-laki.
Tak perlu khawatir tentang keamanan karena di setiap wahana permainan kita akan didampingi satu instruktur. Seru.
Karena tempat baru dan belum pernah ke sini.
Bosan dengan bermain? Anda bisa jalan-jalan menikmati suasana alam yang asri di kawasan Tegal Pangulinan.
Tegal Pangulinan dalam bahasa Indonesia berarti tempat bermain.
Kita konsepkan adalah kita menghadirkan berbagai macam permainan-permainan tradisional.
Dan tentunya kita kombinasikan juga dengan yang sekarang kita lagi.
Tren. Nah, tentunya juga kita membuat suatu konsep permainan di sana yang kita ada di Dusun Bambu itu lebih kepada ada edukasinya.
Seperti ada menembak, memanah, ada paintball, itu semua ada pelajaran penting di situ yang bisa kita ajarkan semua pengunjung.
Tak lengkap rasanya jika berwisata tanpa menikmati kuliner.
Ada tiga restoran dengan tiga konsep yang berbeda yang siap memanjakan lidah pengunjung.
Restoran di tepi danau.
Restoran yang dibuat seperti sangkar.
Burung, dan ada restoran dengan menu khas Nusantara.
Ayam betutu bakar bambu menjadi pilihan saya.
Ayam ini disajikan dalam bambu dengan bumbu khas Bali.
Dian Permatasari, Bandung.